Kita beralih nih ke laporan tahunan Bank Indonesia.
Tadi di depan Mas WP sudah sampaikan bahwa ada juga sebetulnya beberapa area yang disampaikan di LPI.
Masuk juga kepada alat berat, tapi bukan hanya itu. Ya.
Dia bicara tentang area kebijakan, tapi juga berbicara tentang area kelembagaan. Lembaga, ya. Jadi
Jadi apa persisnya LTBI dan bagaimana kemudian berbeda dengan LPI?
Untuk memastikan, memperkuat kredibilitas lembaga, ada tiga hal yang ingin saya sampaikan.
Yang pertama, di Bank Indonesia dalam hal ini melakukan satu inovasi penguatan.
Terkait dengan launching tiga buku ini. Ya.
Yang pertama adalah bahwa launching tiga buku ini itu punya benang merah.
Dengan apa-apa yang disampaikan oleh Gubernur Bank Indonesia pada waktu pertemuan tahunan Bank Indonesia.
Evaluasi arah dan pesan-pesan yang ada di PTB itu didetailkan di ketiga laporan ini. Itu
Dan ini kita lakukan dalam beberapa tahun terakhir ini, 2 tahun terakhir.
Inovasi yang lain, Pak Erwin, bahwa seperti tahun sebelumnya,
Ketiga laporan ini diterbitkan pada awal tahun setiap tahunnya.
Jadi sebelumnya 3-4 tahun lalu ini punya jadwal penerbitan yang beda-beda. Sendiri-sendiri. Berbeda.
Jadi sejak tahun lalu dan tahun ini diperkuat.
Ketiganya diterbitkan bersamaan pada awal tahun.
Terjemahannya ada pada bulan Januari.
Karena kan buku LPI ini kan diharapkan selain menjelaskan juga memberi arah.
Kalau bayangkan kalau memberi itu diterbitkan di tengah tahun.
Untuk apa anak sisanya gitu loh. Nah,
Makanya benar-benar kita upayakan terbit di awal tahun, di Januari.
Tahun lalu yang bersamaan LPI dan laporan tahunan.
Tahun ini ditambah dengan Lexi.
Tapi tiga ini yang jadi apa namanya backbone-nya gitu, Mbak.
Ya, karena nanti kalau tahun depan terlalu banyak, nanti ruangannya jadi penuh kita nih.
Ini udah nggak sabar ya. Ini udah berempat ya.
Yang kedua, kita harus melihat bahwa
Laporan tahunan, laporan RPI.
Dari representasi lembaga yang ujungnya kredibilitas.
Nah, dalam konteks itu kami ingin sedikit mengenalkan.
Kita punya tradisi untuk laporan tahunan Bank Indonesia itu.
Covernya adalah gedung-gedung Bank Indonesia.
Kalau boleh nanti Sobat Rupiah melihat.
Kami juga covernya walaupun
Seperti kita lihat di sini.
Menggambarkan kebangkitan dan optimisme.
LTBI mengangkat tema bangkit dan optimis.
Sama ya dengan LPI dan Lexi.
Tapi kita secara khusus transformasi kebijakan dan kelembagaan.
Oke, jadi tema besarnya sama.
Anak kalimatnya, transformasi kebijakan dan kelembagaan. Iya.
Yang pengen publik ketahui.
Ya, ada dua hal. Artinya
Pelaksanaan tugas selama tahun 2021 ya, yang.
Yang itu nanti dari tahun ke tahun akan disampaikan, ya kan.
Dengan penekanan dan fokus yang berbeda setiap tahunnya.
Untuk semua area pelaksanaan tugas Bank Indonesia. Itu yang pertama.
Yang kedua ini yang kami sampaikan tadi.
Yaitu elaborasi penjelasan tentang transformasi.
Jadi kan message gini, Pak Edwin.
Mendorong kita untuk melakukan transformasi.
Kebijakan moneter, kebijakan makro pro, sisi pembayaran.
Kebijakan moneter ini boleh sedikit Pak izin Pak Solihin.
Ada penguatan framework kebijakan moneter.
Ada penguatan framework operasi moneter yang dikaitkan dengan pendalaman pasar uang.
Itu consider transformasi kebijakan.
Termasuk kebijakan sistem pembayaran ya.
Itu adalah di transformasi kebijakan.
Tapi juga ada transformasi kelembagaan itu ada.
Tiga area. Oke. Kayaknya semua dari tadi tiga terus ya. Satu organ.
Mungkin ini tiga-tiga ini jadi penting, Pak. Lucky number. Oke.
Jadi satu adalah organisasi dan proses kerja. Organisasi.
Tertata kelola. Ya, menurut saya ini hal yang
Bank Indonesia, sehingga ini juga akan membuat arah kebijakan.
Dari perusahaan dan stakeholder lain itu bisa sejalan. Kalau saya sih.
Bahwa apa yang dilakukan oleh Bank Indonesia dengan
Diluncurkannya laporan transparansi dan akuntabilitas.
Yang sudah dilakukan oleh Bank Indonesia selama ini.
Dan juga kebijakan-kebijakan yang telah diambil begitu.
Ngerjain ekonomi keuangan syariah sebelum koleksi.
Muslim, ya. Oke. Negara Muslim besar.
Sangat besar. Potensi itu potensi ekonomi.
Iya, potensi ekonominya besar.